War, lagi belajar?
Papi mau ngobrol sebentar sama Mami ya.
Papi sama mami gak berantem kan?
Pikir Ocat hanya sendirian.
Jadi kamu anggap tidak penting.
Ocat itu warga Cibarengkok.
Yang sekarang ikut kita jadi warga Ciraos.
Kalau kamu mau membangun.
Pikirkan dulu siapa yang jadi korban.
Setelah kamu menyelamatkan.
Baru kamu boleh membangun.
Kamu itu teh abdi masyarakat.
Cara berpikirnya beda.
Terima kasih ya udah ingetin Sobri.
Karena hanya Bapak yang tahu.
Dan Bapak harus mengingatkan.

Besok papa di.
Gak tahu, ibu guru bilangnya begitu.
Besok Papa tanya bu guru dulu ya.
Jeniper udah ngerjain PR belum?
Ntar ditanyain bu guru loh.
Sini sini Bapak saja.
Gak usah, Bapak udah ngerjain semuanya.
Bapak aja biar bersih.
Cuma nyapu doang, apa susahnya?
Iya, bapak aja.
Febri pengen bantu-bantuin Bapak.
Kamu kan sudah mencuci pakaian dalam kamu sendiri.
Itu sudah cukup.
Bapak ajak sini.
Tapi Febri juga pengen belajar ngurus rumah.
Udah nanti saja.
Kalau kamu besar ngurus rumahnya.
Sekarang kamu masih kecil.
Kenapa jadi ribut sih?
Cuma gara-gara sapu.
Itu si Aceng udah pergi tuh.
Sudah selesai menyapunya, Nak?
Ya sudah, kamu masuk deh.
Jangan ajak Idoi nanti repot.
Lebih repot lagi kalau harus menceritakan sama dia.
Bapak pergi dulunya mau ngajarin Om Dadang masak.
Eh, Jeniper sayang.
Gak usah tuh, biar papa aja.
Nanti dimarahin sama bu guru, Pa.
Jeniper disuruh rajin ngerjain PR.
Kan tadi udah papa suruh ngerjain PR.
Ya udah, kalau bu guru yang nyuruh mengerjakan pekerjaan rumah nggak apa-apa.
Ke mana tuh Kang Dadang?
Kita ke rumah Mas Suha.
Sebentar ya, Kang Dadang.
Saya bantuin Jennifer ngerjain PR dulu.
Nanti malam saja, Doi.
Nanti kalau hujan gimana tuh, Kum?
Mungkin maksudnya dia itu pekerjaan rumah.
Edward, kamu udah makan belum?
Kamu teh ini lagi ngerjain apa?
Ini Mi, ngerjain tugas.
Mami teh seneng banget. Kamu sekarang udah gak pernah ke warnet lagi.
Iya, Mi. Udah lama enggak.
Kamu doain mami biar Lebaran nanti mami bisa ngebeliin kamu laptop.
Tapi laptopnya teh jangan dipakai buat main game.
Anak mami teh udah punya pacar belum?
Ah, masa belum?
Ah, Mami teh gak percaya.
Masa anak mami yang ganteng begini bisa gak punya pacar?
Pasti banyak atuh yang ngejar-ngejar pengen jadi pacarnya anak mami.
Iya, Mi, belum.
Katanya lagi deket sama Febri ya?
Enggak, Mi, cuma temen.
Beneran atau enggak?
Lagian Mami kenapa sih nanya begitu?
Febri itu orangnya baik, dewasa.
Edward juga belajar banyak dari Febri.
Ya pasti baik.
Kan Om Akum juga orangnya teh baik.

jangan pikir di
jangan nanas ct si si ke
Febri itu orangnya baik, dewasa. Edward juga belajar banyak dari Febri.
Ya pastinya baik. Kan Om Akum juga teh orangnya baik.
Ward, lagi belajar?
Papi mau ngobrol sebentar sama Mami ya, boleh?
Tapi papi sama mami gak berantem kan?
Gak ada apa?
tidak ada eike

ki beres dikit